Pengelola kawasan Monumen Nasional atau Monas menyediakan layanan bike sharing berbasis aplikasi bagi pengunjung yang ingin menjelajahi seluruh kawasan Monas.
Layanan bike sharing ini diharapkan bisa membuat masyarakat Jakarta semakin terbiasa dengan gerakan hidup sehat dan peduli terhadap lingkungan di ibu kota.
Layanan bike sharing ini nantinya juga dapat dimanfaatkan oleh para wisatawan mancanegara maupun para peserta Asian Games 2018.
Ya, dan untuk mengetahui kondisi terkini dari layanan bike sharing di kawasan Monas, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Abdur Rahim.
Abdur, selamat pagi. Abdur, apakah layanan bike sharing ini sudah bisa difungsikan? Sudahkah Anda mencobanya, Abdur?
Ya, selamat pagi Rian dan juga Dea. Benar sekali bahwasanya kemarin 2 hari yang lalu baru saja PT Surya Teknologi Perkasa.
Bekerjasama dengan pemerintah.
Provinsi DKI Jakarta dalam memberikan layanan bike sharing secara gratis ataupun juga cuma-cuma kepada warga ataupun juga traveler ataupun juga para pengunjung yang datang ke Monas ini.
Bisa Anda lihat, Rian dan juga Dea, saat ini kondisi di kawasan Monas saat ini dipenuhi dengan sepeda yang berwarna ungu ataupun juga kuning.
Nah, ini adalah salah satu layanan yang diberikan oleh Gowes dan juga pemerintah DKI Jakarta.
Untuk bagi masyarakat agar dapat menikmati layanan sepeda yang bisa didapatkan secara cuma-cuma begitu.
Dea. Dan memang Dea dan juga Rian, salah satu syarat untuk mendapatkan layanan gratis ini adalah kita harus mendownload aplikasi Gowes yang juga dapat di-download melalui App Store ataupun juga Play Store yang sudah ada.
Dan dia bisa dilihat di sini, ini adalah
Papan yang terdapat di sekitar halte, yang mana di sini dijelaskan bahwasanya untuk menikmati layanan sepeda gratis ini kita harus mengunduh aplikasi.
Kemudian setelah diunduh kita harus daftar dan juga login.
Kemudian harus temukan sepeda.
Di sini ada sebanyak 7 halte yang sudah tersedia di kawasan Monas ini.
Kemudian setelah kita menemukan sepeda, kita harus memindahi barcode untuk dapat membuka.
kemudian kita harus memiliki gembok sepeda
Dan kemudian layanan sepeda ini bisa dinikmati secara gratis dan cuma-cuma.
Begitu Dea dan juga Rian.
Dan untuk mengetahui lebih lengkapnya bagaimana masyarakat di sini merasakan layanan tersebut, saat ini saya sudah bersama dengan Pak, siapa Pak namanya?
Padang. Padang, gimana tanggapan Anda nih terkait dengan layanan terbaru yang diberikan oleh pemerintah DKI Jakarta dan Gowes?
Sesuatu yang baru ya untuk gowes di sini.
Memang kan rata-rata.
Warga yang menuju ke sini, Monas itu ingin berolahraga.
Ternyata disediakan layanan sepeda seperti ini dengan kita mengunduh aplikasi.
Jadi seperti itu.
Tadi selama Anda mencoba, Anda menemukan kendala nggak, Pak?
Untuk masuk aplikasi sih nggak terlalu mudah, sulit.
Sampai kita menemukan verifikasi angka untuk membuka pindai gembok.
Tapi pada saat pelaksanaan ini agak sedikit.
Mesti kita satu atau dua kali kita ulang.
Hampir mendapatkan baru 3 kali bisa baru dapat terbuka itu gemboknya.
Gitu aja sih sebetulnya.
Karena memang kita harus ulang.
Mungkin ada yang langsung.
Ada yang langsung terbuka.
Ya mungkin ada 1 sampai 2, 3 kali.
Pak Adang, makasih banyak ya, Pak.
Baik Dea dan juga Rian.
Tadi saya juga sempat menanyakan kepada beberapa pengunjung lainnya.
Bahwasanya mereka juga mengalami hal yang sama.
Setelah mereka memindai barcode.
Ternyata tidak bisa dibuka.
Dan permasalahan ini juga dialami oleh beberapa pengunjung.
Yang juga ingin menikmati fasilitas dari gowes ini.
Dan memang Dea dan juga Rian,
Uji coba ini akan dilakukan selama 3 bulan.
Kemudian akan dilakukan evaluasi setelah itu.
Dan rencananya fasilitas goes ini akan juga diintegrasikan dengan angkutan moda transportasi umum.
Yang ada di ibu kota Jakarta.
Dea dan juga Rian.
Produser lapangan CNN Indonesia Abdurrahim.
Yang melaporkan langsung dari lapangan Monas, Jakarta Pusat.